Kamu masih marah ya?
Saya tahu kok.
Tahu dari mana?
Tahu dari Mas Pur, Bang Ojak.
Mereka tahu dari mana kalau saya nggak suka dibohongin?
Mereka nggak tahu.
Mereka cuma bilang.
Kalau perempuan itu gak paling gak suka dibohongin.
Ya maaf, saya nggak sengaja.
Eh, kalau saya nggak sengaja marahin kamu, hah?
Terus nerangin kamu.
Iya, Pak, maaf.
Waalaikumsalam. Masuk Yanti. Iya Pak Haji. Poyonya ada? Ada. Tumben lo kemari. Iya Pak Haji. Diminta tolong.
Emak. Mau bikin kue lagi? Iya, Pak Haji. Bentar ya. Yoi. Ya. Mbak Yanti, nggak masuk dulu? Gak usah, Po Yuy, langsung aja yuk.
Bentar ya, ngambil dompet dulu.
Jangan lupa, Yuy.
Kalau ada sisanya.
Apaan? Kuenya.
Barang bagus ini, Mas.
Impor kok dijual di pinggir jalan.
Ya baguslah, barang top ini.
Cuma satu-satunya di Indonesia.
Cuma satu-satunya, Pak.
Tidaklah, pasti ada pasangannya, kanan dan kiri.
Sisa impor. Cuma satu-satunya di Indonesia.
Cemana?
Gak ada pulsa.
Nggak bawa HP.
Ambil HP Poyu aja.
Maaf, telat jawabnya.
abis dari kamar mandi mak
Duduk dulu dah.
Gak langsung aja, Mak.
Nunggu ojak dulu.
Bang Ojak bisa bikin kue juga, Mak?
Terus kenapa ditungguin, Mak?
Mak lagi nyuruh ojak belanja.
Tukang ojek ya?
Tujuh ribu boleh nggak?
Maaf, Neng, 10.000 udah biasa.
Gimana sih? Tadi katanya mau.
Maaf, Neng, siapa yang bilang mau?
Tadi kan Neng nanya.
Ke pangkalan ongkosnya berapa?
Saya jawab, biasanya 10.000.
Terus gimana? Mau apa enggak?
Mau atuh, Neng.
Tapi saya mau ngantar makanan dulu buat bapak saya di rumah.
Neng ikut aja dulu atuh.
Udah semua nih.
Makasih ya.
Lupa ngasih kembalian.
Pak, Bapak mau ke mana?
Ke rumah Babe, Tis.
Makanan buat makan siang.
Eh, Pak, Pak, Pak.
Bapak mau ke mana?
Mau nyimpan makanan ini atuh, Tis.
Nanti abis simpen makanan.
Jangan lupa main ke rumah Babeh.
Tumben kamu nyuruh bapak main ke rumah Babeh, Tis.
Kalau bapak nggak jadi main ke rumah Babeh.
Nanti makanan buat makan siangnya.
Kamu masih marah ya?
Saya tahu kok.
Tahu dari mana?
Tahu dari Mas Pur, Bang Ojak.
Mereka tahu dari mana kalau saya nggak suka dibohongin?
Mereka nggak tahu.
Mereka cuma bilang.
Kalau perempuan itu yang paling gak suka dibohongin.
Terus kenapa kamu masih bohongin saya?
Ya tahu kalau perempuan itu paling gak suka dibohongin.

Beli nggak ya?
Apanya yang mau dibeli atuh, Pur?
Gue di jalan, Tis, ngeliat sepatu bagus, sisa impor.
Ya udah beli aja.
Itu dia, Jack.
Itu dia apa?
Masya Allah, Pur, Pur.
Kalau nggak punya uang mah nggak usah maksa tuh.
Cendol manis dingin.
Cendol manis dingin.
Iya bang, satu bungkus ya.
Buat suaminya nggak sekalian dibeliin, Bu?
Itu buat suami saya, Bang.
Oh, ibunya enggak?
Ya udah satu deh.
Udah dua, Bang, tapi masih pada SD.
Kalau bapak sama ibunya dibeliin.
Ya udah deh, satu lagi.
Kalau kakaknya dibeliin, ntar adiknya ngiri, Bu.
Kan itu buat berdua, Bang.
Kalau berdua kurang kenyang.
Ya udah deh, bungkusin satu lagi.
Alhamdulillah. Jadinya 4 bungkus, Bu.
Tapi jangan diulangi lagi ya.
Oh, ini mau dijual.